Emang kalian berdua saling kenal?
Lo berdua juga saling kenal.
Kita sih kenal.
Gue juga baru kenal sih.
Kebetulan tadi dia dikeroyok sama Rey sama Roger.
Emang semua salah gue.
Gara-gara urusan pribadi gue.
Sekarang dampaknya kena.
Mama gak marah kok sama Reva.
Maaf ya, mama mau beres beres.
Mau dijemput sama Kinar.
Udah ya, Nak.
Macan besanan sama Adriana si Miss Drama Queen itu.
Gue gak boleh.
Gue gak boleh nyerah.
Sampai Macan bisa baik lagi sama gue kayak dulu.
Saya temannya Alex.
Kalau gitu tunggu sebentar.
Oma panggilkan Alex ya.
Jutek banget sih hari ini.
Ada temenmu tuh nyariin.
Siapa ya, Oma jadi lupa lagi namanya.
Biar Alex temuin dia ya, Oma.
Ngapain lu ke sini?
Gak ada yang perlu diomongin, Boy.
Mendingan lo pergi.
Sampai lo mau dengerin omongan gue.
Eh, lu budek ya?
Gak ada apa-apa kok.
Betul gak ada apa-apa, Boy?
Gak ada apa-apa kok, Oma.
Kalau gitu Oma masuk lagi ya.
Cepetan lo pergi dari sini.
Gue tau lo dalang dari semua ini.
Lo udah gebukin Dado sama Ian.
Dan itu juga dulu temen lo.
Kita pernah satu geng.
Gak usah ngomongin masa lalu.
Memang dari dulu kita nggak sepaham.
Jadi lu gak usah basa-basi.
Sebenarnya sih kalau gue mau laporin lo ke polisi.
Ya meskipun gue gak punya saksi.
Tapi gue tuh sebenarnya gak tega.
Ngeliat lo masuk penjara.
Apalagi kan lo tuh temen gue.
Ya kalau lo mau laporin, laporin aja.
Kalau lo punya saksi yang bisa membuktikan kalau yang gebukin Ian dan Dado gue.
Apalagi yang gebukin Ian kan bukan gue, tapi Falcon.
Kalau lo mau laporan polisi itu terserah lo.
Lo kan udah gabung sama Falcon.
Jadi sama aja dong.
Kenapa kita nggak damai aja?
Kalau emang lu susah buat damai sama kita, ya lu kasih tau lah.
Salah gue sama teman-teman gue tuh apa sama lo?
Biar gue sama temen temen gue bisa intropeksi diri.
Emang lo gak capek ribut-ribut kayak gini?
Lu mau kan hidup lu tenang?
Kamu kenapa, Nak?
Adriana, kamu pasti kecapean kerja deh.
Atau jangan-jangan kamu gak makan?
Duh, nak, makanya kalau kerja nggak usah ngoyo.
Sekarang masuk kamar aja, Mama anterin ya.
Ada aja kamu, Nak.
Kamu sampai pucat kayak gini pasti darah rendah kamu lagi kambuh deh.
Kerjanya terlalu diforsir.
Udah gitu makannya kurang.
Ambruk kan jadinya, Nak.
Kamu tau gak sih, Be?
Adriana itu sekarang juga lagi pengen kurus.
Makanya susah banget disuruh makan sampai kayak gini.
Soalnya takut kalau gemuk nanti katanya suaminya nggak sayang lagi.
Ya udah, kamu di sini dulu ya sama Be.
Mama biar bikinin teh hangat dulu buat kamu ya.
Mas, aku minta maaf ya udah ngerepotin kamu.
Tapi aku mau ngucapin makasih.
Walau bagaimanapun sampai sekarang kan Mas masih suami kamu.
Jadi kamu tidak perlu mengucapkan terima kasih.
Atau bahkan minta maaf.
Bahasa Inggrisnya don't mention it.
Akhirnya gue berhasil juga ngerjain aki-aki ABG tua.
Ketika seorang wanita malah dikeroyok sama dua cowok.
Dan gue kenal sama dua cowok itu.
Mereka juga musuh gue.
Hah? Musuh lo juga?
Jadi gini, si Rey itu dulu anak pentolan geng Black Cobra.
Sedangkan Roger, dia ketua geng mobil, namanya Spider.
Masalahnya sih sebenarnya gue sama Rey doang.
Karena gue pernah punya pacar.
Dia pacaran sama Rey.
Dan akhirnya diputusin sama dia dan dia milih gue.
Cewek lagi, cewek lagi.
Oh, ternyata mereka berandalan juga ya?
Gue baru tahu dan kalau masalah cewek sih menurut gue ya.
Ya itu nasibnya dia aja, men.
Tapi harusnya tadi berarti kita nggak kabur.
Harusnya kita tadi di sana dan berantem gitu berdua.
Gini ya, tadi itu cuma bukan ada Rey sama Roger doang.
Tapi anak buahnya juga banyak.
Sedangkan kita cuma berdua.
Yang ada malah beresiko banget kalau kita lawan.
Gue gak takut.
Gue tahu.
Gue tau lo gak takut sama sekali.
Jujur gue gak pernah ngeliat cewek bertarung kayak lo.
lo bener bener hebat sih menurut gue
Yaelah, berlebihan lo. Serius gue.
Beneran deh.
Lo istirahat, semoga cepat sembuh.
Gue balik duluan ya.
Gue tinggal kalau gitu ya.
Loh, emang kalian berdua saling kenal?
Lo berdua juga saling kenal?
Kita sih kenal.
Gue juga baru kenal sih.
Kebetulan tadi dia dikeroyok sama Rey sama Roger.
Ini emang semua salah gue.
Gara-gara urusan pribadi gue, sekarang dampaknya kena sama Lady.
Jadi gini deh.
Next time kalau lo ada masalah lagi sama Roger sama Ray,
Ada apa-apa juga bisa minta tolong sama dia.
Dia juga jago bertarungnya.
Gak sejago dia lah.
Gue tinggal ya.